Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Kenaikan harga Pertamax pada 1 April 2022 berimbas pada ketersediaan stok Pertalite.
Dengan selisih harga yang cukup jauh antara Pertalite dan Pertamax.
Kini beberapa masyarakat mengaku berpindah dari penggunaan Pertamax ke Pertalite.
Meskipun beberapa SPBU mengalami kekosongan stok Pertalite.
Namun pihak Pertamina mengaku bahwa stok BBM cukup. Pertamina resmi menaikkan harga jual.
Bahkan Pertamina sudah mengantisipasi kelangkaan.
Berdasarkan pantauan tim lapangan di beberapa SPBU, stok Pertalite saat ini sudah aman.